Akibat curah hujan yang tinggi, puluhan hektar areal persawahan yang ada di Desa Cipedang, Kecamatan Wanasalam, Kabupaten Lebak, Banten terendam banjir.
Sebanyak kurang lebih 30 hektar areal persawahan yang berada di Desa Cipedang, Kecamatan Wanasalam, Kabupaten Lebak, Banten terendam banjir.
Banjir terjadi akibat curah hujan yang tinggi yang membuat aliran sungai Cibaliung dan Cikoncang meluap.
Banjir yang merendam areal persawahan ini berpotensi merusak tanaman padi.
Selain merendam persawahan, luapan air sungai juga merendam permukiman warga di Desa Cipedang.
Yang terdampak banjir untuk saat ini yang konfirmasi ke saya ada Kampung Bakbar.
RT, Sinar Bakti 1 RT.
Di RT 07 sama RT 09.
Untuk pesawahan ada titik di Cikande.
Pesawahan Cijambu, Batu Burut.
Hujan deras yang terjadi selama 5 jam di Kota Sorong, Papua Barat Daya, Jumat pagi.
Membuat 8 kelurahan terendam banjir.
Banjir dengan ketinggian mencapai 1 meter ini membuat sebagian aktivitas warga terganggu.
Sejumlah kendaraan yang nekat melintasi banjir banyak yang mengalami mati mesin dan mogok.
Mengatakan hal utama yang perlu dilakukan adalah normalisasi sungai dan saluran yang ada di beberapa titik di Kota Sorong.
Normalisasi ini bertujuan untuk memperbaiki tata air alami dari suatu sungai atau saluran air.
Sehingga ketika hujan, air dapat mengalir dengan baik dan tidak memenuhi sejumlah ruas jalan.
Semua jembatan yang ada di sini kita tinggikan, ya, supaya tidak menghalangi aliran air yang.

Kita yang tadi belokan di sini ya kita luruskan dia ke sana.
Jadi supaya air itu tidak lagi berliku-liku, dia langsung dari keluar sampai ke pantai sana.
Di Mojokerto, banjir akibat jebolnya tanggul sungai menggenangi permukiman warga.
Banjir merendam 1.000 lebih rumah warga di Desa Kedung Gempol dan Desa Ngrame,
Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto.
Ketinggian air berkisar antara 30 hingga 70 cm.
Hingga Jumat siang, warga memilih bertahan di lokasi pengungsian, di balai desa, masjid,
Dan beberapa lokasi lain yang aman dari banjir.
Karena aliran listrik belum menyala sehingga tidak bisa beraktivitas di dalam rumah.